Saudara, mobil berisi 4 orang pemudik dari Pasuruan tertabrak kereta api di pelintasan sebidang Dusun Pucung, Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Jumat siang.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan.
Saudara, kami tidak bisa menampilkan secara utuh rekaman video amatir yang diambil warga karena mengandung unsur kengerian.
Kereta api Argo Semeru menabrak mobil di sebuah pelintasan sebidang di kawasan Wonoasri, Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Sopir dan 3 penumpang selamat dari tabrakan karena berhasil keluar dari mobil.
Kendaraan mobil yang terlibat kecelakaan langsung dievakuasi.
Usai peristiwa tabrakan terjadi.
Sementara pelintasan kereta api sebidang di Dusun Pucung langsung ditutup hingga selesai dievaluasi.
Polisi menyebut pemudik nekat menerobos pelintasan tanpa pintu walaupun sudah tahu ada kereta yang akan melintas.
Akibatnya mesin mobil mati dan tabrakan tak bisa terhindari.
Lintasan sebidang tanpa palang pintu.
Ini sudah diupayakan dari pihak desa dan dari PT KAI dengan memberikan tanda-tanda, simbol dan larangan.
Namun yang pelaku yang korban ini, yang pengendara ini memaksakan.
Alhamdulillah tidak ada korban jiwa, hanya kerugian material.
Itu informasi dari Pasuruan hendak silaturahmi keluarganya di daerah Wonoasri ini.